Pesawat kecil yang terdiri dari model fixed wing dan model trike memenuhi taman.
Dirgantara di area pantai barat Pangandaran, Jawa Barat, Sabtu pagi. Pesawat-pesawat ini
Akan melakukan joy flight di langit Pangandaran dalam kegiatan Susi Air Jambore Aviation. Kegiatan perdana.
Ini dilakukan bagi para pencinta penerbangan Indonesia sejak COVID-19 melanda. Kegiatan ini
Juga untuk memberikan hiburan bagi warga Pangandaran. Mendekatkan dirgantara ke masyarakat.
Kebanyakan event dilakukan di airport-airport resmi, masyarakat tidak bisa ikut serta. Warga dan
Wisatawan dapat melihat secara gratis beberapa atraksi penerbangan di antaranya Joy Flight,
Akrobatik pesawat, simulasi evakuasi via udara oleh Basarnas, dan atraksi terjun payung. Menteri.
Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengharapkan kegiatan ini dapat dilakukan dengan berkolaborasi bersama.
Dunia usaha sehingga dapat menyamai event serupa di luar negeri. Saja ini bisa menyamai yang sudah.
Lebih dikenal seperti Oshkosh, dan ini akan nanti betul-betul menjadi jambore. Sekarang ini mungkin.
Puluhan pesawat yang ikut, tapi ke di Oshkosh bisa sampai 10.000. Jadi 10 anak Pangandaran berusia
8 hingga 15 tahun mendapat kesempatan mengikuti Joy Flight. Kalau disuruh naik lagi mau nggak? Mau. Kenapa? Karena seru. Kegiatan yang akan menjadi agenda
Tahunan ini diharapkan meningkatkan jumlah wisatawan ke Pangandaran.